Kita punya di KJRI punya beberapa program ya untuk menyapa masyarakat kita ya.
Itu target saya benar yang Abu bilang sampai umur 35.
Tiga lajur sampai one way.
Itu nggak ada rencana bikin di tempat lain, Kak?
Mesti juga diimbangi dengan proporsionalitas kepada mana yang mampu dan mana yang kurang mampu.
Mungkin dia baru keringan sedang.
Kebijakan penggantian foto KTP elektronik ini sebenarnya sudah diberlakukan sejak awal.
Sebab bila air di sungai tersumbat, ikan bawal berpotensi kekurangan oksigen dan rentan mati.